Kabupaten Bandung Barat dikenal dengan wisata alamnya yang bervariasi.
Salah satunya Rainbow Garden atau Taman Pelangi di kawasan Lembang.
Rainbow Garden atau Taman Pelangi memiliki sekitar 1.000 lebih koleksi bunga.
Yang menarik adalah adanya deretan miana yang memanjang 100 meter dengan aneka warna.
Spot ini pun menjadi favorit para pengunjung untuk berfoto.
Selain itu ada pula spot foto di atas ketinggian yang tentunya semakin menambah keseruan liburan singkat para pengunjung.
Hanya dengan tiket masuk Rp10.000, pengunjung sudah dapat berjalan-jalan di taman bunga seluas 1,8 hektar ini.
Dan sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Rizky Rizlia di Lembang, Kabupaten Bandung Barat.
Rizka, bagaimana suasana Lembang saat ini? Apakah dipadati oleh warga yang berlibur?
Selamat sore, Frida.
Iya, betul sekali, di Kabupaten Bandung Barat ini memang selalu menjadi destinasi utama para pecinta traveling.
Atau para pecinta jalan-jalan untuk menghabiskan waktu liburannya.
Dan kali ini di liburan singkat yang hanya satu hari tanggal merah ini,
Kawasan Kabupaten Bandung Barat juga sudah mulai dipadati oleh para pengunjung.
Meskipun ya bisa saya informasikan bahwa cuacanya sudah mulai mendung.
Dan tadi juga sempat gerimis-gerimis kecil begitu.
Tapi antusias para pengunjung untuk berlibur tetap terasa.
Mereka tetap berjalan-jalan, tetap berselfie ria di kawasan Kabupaten Bandung Barat ini.
Tepatnya di Rainbow Garden sekitar 1,8 hektar ini.
Dan perlu saya informasikan juga bahwa kawasan ini merupakan kawasan terpadu.
Jadi tidak hanya ada Rainbow Garden di sini.
Tapi juga ada kota mini yang bisa jadi tempat permainan anak-anak.
Ada juga petting zoo untuk anak-anak juga memberi makan kepada hewan-hewan seperti kelinci.
Ada juga domba dan juga di sini ada pasar terapung yang mana menawarkan kuliner-kuliner.
Khas Kota Bandung.
Dan selain itu saya informasikan juga tadi ada 1.000 jenis bunga yang ada di sini.
Nah, yang menariknya Frida di sini.
Beberapa jenis bunganya itu dapat dimakan atau merupakan kategori edible flower.
Tapi para pengunjung yang akan mencoba begitu mencicipi bunga-bunga yang ada di sini.
Harus didampingi tentunya oleh pihak pengelola.
Dan dapat saya informasikan juga bahwa sampai sore ini jumlah pengunjung yang masuk ke Rainbow Garden.
Sudah ada sekitar
Pengunjung. Jika biasanya atau pada hari biasa.
Pengunjung biasanya selama seharian dari jam operasional buka sampai tutup hanya ada sekitar 500 orang.
Tapi sekarang baru sampai ke jam 4 ini sudah sampai 2.000 orang dan tentunya berasal dari berbagai kota.
Tadi juga saya sempat berbincang dengan pengunjung yang berasal dari Flores.
Yang sengaja datang ke Kota Bandung untuk menikmati sejuknya.
Menikmati asrinya wisata-wisata di Kabupaten Bandung Barat ini. Frida.
Terima kasih atas informasinya, Rizka Rizlia.